Ini tadi Dea, kalau kita berbicara mengenai cawapres ya, kalau cawapres dari Jokowi ini kabarnya berinisial M.
Nah, bagaimana kan dengan Cawapres Prabowo ini setelah nama Sandiaga Uno muncul dan menguat sebagai Cawapres Prabowo?
Pada Rabu malam, Wakil Ketua Umum Partai Gerindra Rachmawati Soekarno Putri sempat membocorkan nama Cawapres Prabowo.
Dan menurut Rahmawati, cawapres Prabowo berawalan huruf A. Namun Rahmawati enggan merinci inisial A yang dimaksud.
Ya, ini memang yang terakhir ada dua nama kandidat, tapi hari ini akan diputuskan yang ini apa yang itu gitu ya.
Saya belum berani, tapi kalau saya ditanya pribadi ya mungkin kemarin dari Pak Roy Suryo sudah sempat bicara tentang ada inisial A misalnya begitu.
Nah ya mari kita tunggu aja nanti.
Generasi muda, A ini generasi muda atau di atas generasi muda usianya?
Saya kira in between ya, generasi muda lah, lebih dikatakan lebih banyak.
No comment dulu deh.